Sementara Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa Muhaimin Iskandar berpandangan Forum Presidential Club yang diisi mantan presiden sangat memungkinkan untuk diwujudkan.
Ya, mestinya memungkinkan karena seiring dengan waktu kan sudah waktunya melupakan perbedaan dan konflik-konflik yang tidak produktif.